Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hari ini jumlah kasus positif COVID-19 bertambah 2.040 kasus hingga total mencapai 108.376 kasus.
DKI Jakarta menyumbang pertambahan kasus tertinggi hari ini dengan 430 kasus baru menyusul Jawa Timur 317 kasus.
Jumlah pasien sembuh COVID-19 di Indonesia bertambah 1.615 orang dan secara akumulatif mencapai 60.
Rasio kesembuhan 60,8%.
Akumulatif mereka yang meninggal dunia mencapai 5.131 jiwa.